Berbagai macam cara dilakukan untuk memperingati Hari Sumpah Pemuda.
Seperti halnya yang dilakukan puluhan siswa SMA di Surabaya.
Mereka menggelar drama kolosal tentang sejarah perjuangan pemuda Indonesia.
Dalam memperebutkan kemerdekaan Republik Indonesia.
Rekonstruksi perjuangan para pemuda dalam melawan penjajahan Belanda di tanah air berlangsung sengit.
Para pemuda dengan semangat membara melakukan perlawanan kepada Belanda di tanah air.
Tak terkecuali Pangeran Diponegoro bersama para pengikutnya.
Namun sayang, karena kelicikan tentara Belanda, Pangeran Diponegoro akhirnya ditangkap.
Semua ini merupakan drama kolosal yang diperagakan oleh puluhan siswa sebuah sekolah menengah atas di Surabaya.
Untuk memperingati Hari Sumpah Pemuda yang diperingati setiap tanggal 28 Oktober.
Bagi para siswa, semangat Sumpah Pemuda memberi inspirasi bagi mereka.
Agar menerapkannya dalam proses belajar.
Pihak sekolah sengaja menyajikan peringatan Sumpah Pemuda dengan drama kolosal.
Karena untuk membubuhkan semangat kebangsaan bagi para siswa.
Kesatuan dan semangat untuk belajar sehingga nanti harapan kami anak-anak lulusan SMA 17 Agustus jadi pemimpin-pemimpin bangsa. Selain menumbuhkan rasa nasionalisme, drama kolosal ini juga agar para pelajar
Semakin berpikir kritis dan dewasa dalam kehidupan berbangsa.